Komisi Nasional Hak Azazi Manusia menggali keterangan tim Cyber Polri terkait kasus kematian Brigadir Yosua.
Komnas HAM memeriksa 15 handphone yang diduga milik Brigadir Yosua dan para saksi.
Pemeriksaan yang dihadiri langsung oleh Kepala Divisi TIK Polri, Irjen Polisi Slamet Uliandi ini berlangsung selama 4 jam.
Tim Cyber Polri mengungkapkan sejumlah foto, dokumen kontak, percakapan chat, dan temuan digital lainnya.
Selain itu ada pula sejumlah dokumen administrasi penyelidikan yang disampaikan kepada Komnas HAM. Ya, selamat sore semua.
Selanjutnya, barang bukti berupa handphone akan dicocokkan dengan keterangan saksi dan bukti lainnya.
Jadi memang cukup detail tadi diberikan dari satu-satu HP-nya apa, isinya apa, substansinya apa.
Ini persis seperti yang beberapa waktu yang lalu kami minta.
Termasuk juga beberapa HP itu dari 10 itu yang juga kami minta.
Jadi yang kemarin kami bilang kalau ada beberapa HP yang kami susulkan untuk diminta keterangannya dan sebagainya.
Nah, tadi selama proses pagi sampai menjelang sore jam 3 tadi, itu dijelaskan semua.
Itu yang pertama.
Nah, yang kedua, yang ini nggak kalah pentingnya, dan ini kalau bagi Komnas HAM ini sangat penting.
Soal constraint waktu yang sejak awal kami dapatkan dari Jambi.
Itu juga terukur dari hasil pendalaman kami dalam 10 HP tersebut.